Kamis 20 Oktober 2016 menandai tepat 2 tahun.
Pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Jusuf Kalla. Ya.
Sejumlah elemen masyarakat dan beberapa mahasiswa.
Di sejumlah kota berunjuk rasa terkait kinerja Jokowi JK.
Ratusan mahasiswa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Menyuarakan aspirasinya terkait kebijakan Jokowi JK.
Selama 2 tahun pemerintahan di Istana Negara Kamis siang.
Terdapat 5 poin tuntutan, yakni tindak tegas mafia kasus kebakaran hutan,
Tolak reklamasi Teluk Benoa dan Teluk Jakarta.
Tolak teks amnesti yang tidak pro rakyat.
Tolak perpanjangan izin konsentrat.
Serta cabut hukum kebiri.
Di Palembang, ratusan warga miskin yang tergabung dalam Gerakan Selamatkan Indonesia.
Kamis pagi menuntut Jokowi mundur dari jabatannya sebagai Presiden Republik Indonesia.
Karena program kerjanya dinilai tidak berpihak pada rakyat kecil.
Di Medan, Sumatera Utara, buruh dan mahasiswa berunjuk rasa menyoroti kinerja pemerintah.
Sejumlah mahasiswa dari Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia menilai.
Kinerja pemerintah masih jauh dari yang dijanjikan.
Kedaulatan pangan, kemandirian energi, dan isu lingkungan hidup.
Menjadi sejumlah bidang yang disorot mahasiswa.
Mahasiswa juga menyebut pembangunan yang dilakukan pemerintah.
Masih terpusat di Pulau Jawa.
Sementara di Makassar, Sulawesi Selatan.
Puluhan mahasiswa menggelar unjuk rasa.
Kinerja pemerintahan Jokowi JK yang dianggap masih jauh dari harapan.
Di Solo, Jawa Tengah, Aliansi Mahasiswa menggelar aksi jalan kaki.
Dari Pasar Gede menuju Bundaran Gladak.
Mahasiswa menyoroti soal isu agraria dan pelanggaran HAM yang belum tuntas.
Mahasiswa melakukan aksi jalan jongkok sembari membubarkan diri.
Aksi ini merupakan simbolisasi bahwa kebijakan pemerintah selama ini.
Belum membuahkan kemajuan.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.